Ya, selain Netflix, ada juga beberapa pilihan layanan streaming yang bisa Anda gunakan.
Mulai dari Disney Plus Hotstar, ada Viu, dan masih banyak lagi.
Tapi selama pandemi ini media streaming memang menjadi salah satu hiburan yang paling diminati.
Layanan video berbayar Netflix bahkan mengklaim pengguna aktifnya mencapai lebih dari 200 juta.
Mungkin Anda salah satunya ya yang tadinya sempat berpikir dulu jika ingin subscribe, nanti-nanti dulu deh gitu kan, cari yang gratisan.
Tapi sepertinya selama pandemi ini kita kemudian berubah polanya ya.
Sudah mulai mengikuti layanan streaming berbayar.
Nah, berikut ini ada tontonan terpopuler di Netflix hasil kurasi dari tim CNN Indonesia Connected.
Dan sebelumnya saya ingin informasikan kepada Anda bahwa metode penghitungan penonton film atau serial di Netflix ini.
Tidak seperti pada umumnya yang menggunakan jaringan tradisional.
Karena angka penonton Netflix didapatkan dari para pengguna yang menyaksikan film.
Atau serial tertentu paling sedikit selama 2 menit.
Langsung saja, ini dia ada 5 rekomendasi serial dan juga film yang paling populer di Netflix.
Yang pertama ini dia, siapa yang sudah nonton?
Kalau saya belum siap untuk nonton karena takut baper ya.
Ini adalah Bridgerton.
Serial TV ini bercerita tentang kehidupan dari Daphne Bridgerton bersama dengan Simon.
Di mana Daphne ini adalah seorang putri dari keluarga bangsawan yang memiliki ketertarikan.
Tuh, dengan seorang bangsawan tampan, tapi ternyata cenderung pemberontak.
Agak-agak bad boy ya.
Nah, bahkan pria ini berkomitmen tidak akan pernah terikat dalam pernikahannya.
Tapi di season 2 ada satu hal yang mencengangkan katanya.
Nah, cerita tayangan TV series dengan genre romance ini berhasil menarik perhatian penonton.
Dan menjadi yang paling banyak ditonton di Netflix.
Sejak 10 hari rilis.
Dalam 10 hari.
Viewersnya ini mulai dari 25 Desember 2020 sampai 4 Januari 2021 sudah ada 63 juta viewers ya.
Wow, luar biasa ya, satu pencapaian yang luar biasa.
Jadi banyak sekali udah ada 63 juta viewers yang dibuat baper dengan series yang satu ini.
Selanjutnya ini dia yang ada di urutan kedua.
Dan dalam waktu satu bulan sejak penayangannya, rilis di 23 Oktober 2020.
Total sudah ada 62 juta viewersnya ya. You just let them blow by, and then you go on ahead and do just what and how you feel like.
Di mana serial TV ini diadaptasi dari novel dengan judul yang sama.
Dan bercerita tentang kisah perjuangan.
Bagaimana caranya menjadi pecatur terbaik.
Bintang utamanya adalah seorang anak yatim piatu yang mulai belajar bermain catur sejak ia berusia 8 tahun.
Selanjutnya ini dia ada film yang paling populer di Netflix nomor 3.
Ini sesuai dengan namanya, rilisnya saat itu jelang perayaan Natal ya.
Atau tepatnya pada 25 November 2020.
Dan hingga 19 Januari 2021.
Total viewersnya sudah ada 61 juta.
Sudah banyak sekali viewers yang ada.
Dan ini bisa jadi rekomendasi nih bagi Anda dan keluarga yang weekend ini ingin menyaksikan satu film keluarga.
Bisa menyaksikan film dengan misi menyelamatkan hari Natal.
Jadi bisa diajak nih keliling ke Kutub Utara yang biasanya sibuk akan persiapan Natal.
Tapi tiba-tiba ada satu tragedi yang terjadi di sana.
Jadi bisa ke sana ya.
Nggak bisa ke Kutub Utara.
Nonton aja dulu filmnya.
Selanjutnya film keempat ini adalah We Can Be Heroes.
Kalau yang satu ini jujur ini adalah favorit saya.
Karena menceritakan perjuangan anak-anak superheroes.
Yang harus beraksi menyelamatkan dunia dan orang tua mereka dari serangan alien yang muncul.
Dan menculik para pahlawan super.
Jadi orang tuanya ini adalah pahlawan super.
Dan mereka diculik oleh alien.
Nah, sejak dirilis pada 25 Desember 2020.
hingga sembilan belas januari dua ribu dua puluh
Sudah ada 53 juta viewers dari film yang satu ini.
Ini dia ya.
Di urutan keempat dan di urutan kelima.
Ini dia serial TV Korea.
Bagi Anda yang mungkin lebih menyukai genre yang perpaduan antara thriller.
Terus ada juga misterinya gitu ya.
Nah, kemudian bagi Anda yang juga mungkin suka dengan hal-hal yang berbau fantasi.
Bisa menyaksikan yang satu ini.
Jadi salah satu rekomendasi.
Awalnya, serial ini akan menayangkan kondisi di mana dunia menjadi mengerikan secara tiba-tiba.
Dan manusia ternyata bisa berubah menjadi monster.
Karena hasrat dan ambisi besar dalam diri mereka.
Dalam satu bulan penayangan sudah ada total 22 juta viewers dari film yang satu ini.
Dan Sweet Home menjadi satu-satunya film dari Asia yang mencatatkan rekor ditonton oleh banyak penonton.
Dan menduduki puncak streaming global di 11 negara.
Jadi apa pun media streamingnya, melalui apa pun tontonan apa pun yang Anda saksikan.
Pastinya diharapkan tontonan di rumah aja ini bisa menjadi pilihan terbaik ya.
Untuk mengisi liburan Anda di saat pandemi.
Karena pandeminya belum usai.
Masih harus terus terapkan jaga jarak dan hindari kerumunan.
Karena itu adalah bentuk kita untuk menunjukkan sayang dengan keluarga.